Ketika sama-sama kampanye untuk Pilpres ya.
Alhamdulillah hari ini kita melaksanakan halal bihalal dan penutupan kerja Timnas Amin.
Ini artinya sebagai sistem sudah kita akhiri.
Tetapi kami tadi merasakan spirit semangat kebersamaan untuk perjuangan.
Perubahan tidak boleh berhenti di berbagai level dan ruang juang masing-masing.
Saya tadi bercerita bahwa contohnya kemarin saya naik kereta.
Kemudian ada ibu-ibu pakai kursi roda.
Tidak bisa naik kereta karena nggak ada jembatan menuju kereta.
Dia bilang, ini gara-gara Amin Pak ndak menang ya begini ini.
Spirit perubahan itu merata.
Sehingga harus terus kita lakukan perubahan.
Akses difabilitas, pembukaan akses-akses kemudahan publik, kebebasan berpikir, berpendapat, berorganisasi.
Itulah perubahan-perubahan yang harus diwujudkan.
Spirit itu terus menyala-nyala di batin kita semua.
Itu artinya meskipun hari ini kita tutup.
Tapi kita disatukan oleh cita-cita yang berlanjut.
Karena itu terima kasih kepada semuanya yang telah bersama-sama mensukseskan Amin.
Juta pemilih yang tentu itu amanah yang harus terus dijaga perjuangannya.
Tadi apa yang sudah disampaikan Pak Anies dan Pak Muhaimin.
Saya pertama berterima kasih dan bangga menjadi bagian dari perubahan ini yang sudah ditunjuk sebagai kapten timnas.
Bukan hal yang mudah, ya, bukan hal yang gampang.
Memanage sedemikian besar orang dengan berbagai karakter.
Dari partai, dari akademisi, intelektual, ada dari santri, ada dari TNI, Polri.
Ini memberikan wawasan tersendiri buat saya.
Sehingga saya merasa bangga menjadi bagian ini.
Saya sekali lagi mohon maaf apabila dalam melaksanakan tugas mulia ini ada kekurangan dan kelupaan.
Mudah-mudahan perjuangan ini walaupun timnas sudah selesai.
Tadi apa yang dikatakan Pak Anies, Pak Muhaimin, tetapi semangat berjuang kita tetap lanjutkan.
Mudah-mudahan di medan yang lain kita bisa bertemu lagi untuk berjuang untuk meyakini kebenaran yang kita yakini.
Belum ada rencana untuk membuat ormas, apalagi partai politik.
Jadi saya ingin sampaikan kepada semua bahwa kita akan meneruskan perjuangan perubahan ini.
Dan akan terus bersama-sama membawa ide.
Dan lain-lain ini belum kita bahas.
Dan belum ada sedikit pun ide, gagasan mengenai ormas, apalagi partai.
Rasanya perjalanan kemarin dengan PKB, Nasdem, PKS itu sudah perjalanan yang baik, nyaman, nah kita jaga ini.
Tapi kalau soal ide melanjutkan perjuangan di Pilgub DKI gimana itu, Pak? Ya.
Semua yang menyangkut langkah berikutnya kasih jeda.
Sebentar. Kasih jeda sebentar.
Menata dulu, nutup buku, jenang sumsum, terus baru nanti kita.
Nanti ini dah, biasanya Gus.
Itu ora, Gus Mimin itu istikharahnya mantap.
Jadi kita nunggu istikharahnya Gus Imin dulu.
Ya, nah, kalau Gus Imin ada ini nggak, Gus? Tadi kan soal perjuangan dilanjutkan Pak Anies rada digosok-gosok.
Dikit gak sama Cak Imin?
Nanti garap lagi ya. Pak Anies tadi sempat disampaikan di pidato ya, ini perlu dijadikan ini sejarah, dijadikan buku. Apakah ini juga akan perjuangan Amin? Ya, saya sampaikan kepada
Pak Kapten tadi, karena banyak sekali pengalaman dan kalau ditanya apakah ada yang menulis tim ses di Indonesia, belum ada.
Dan kemarin dalam kita kampanye ada program Selepet Imin, ada Desak Anies.
Itu program yang sekarang di YouTube banyak sekali orang terus menonton, walaupun kampanye selesai, tapi itu sebagai proses pembelajaran kebijakan.
Mengakhiri juga dengan cara yang terhormat.
Tidak ada yang harus menunduk, ya ada yang merasa harus ada disembunyi-sembunyikan.
Kemarin tadi Gus Imin sampaikan dalam sambutannya, ini semua dikerjakan dengan cara yang terhormat.
Dan kami-kami juga ini menjadi sudah seperti sebuah saudara, saking dekatnya di dalam perjuangan bersama kemarin.
Ya, oke. Pak Anies mumpung di sebelah Cak Imin.
Begini, di dalam proses komunikasi itu selalu ada ruang terbuka untuk komunikasi.
Bahkan ketika kami berdua hadir pun ada yang mempertanyakan kenapa harus hadir.
Itu, tapi kenyataannya kami ingin bernegara dengan terhormat kok.
Kita ingin menjalankan proses politik juga dengan terhormat.
Cuman karena ada pengalaman yang cukup panjang di mana berbeda tak berdialog.
Maka ketika ada dialog itu seakan-akan lalu terjadi persamaan.
Para pendiri republik ini tuh pikirannya beda-beda, tapi dialognya jalan terus.
Nah, kita harus mulai membiasakan bahwa duduk satu meja untuk berdialog walaupun berbeda itu normal.
Jangan kalau duduk satu meja diartikan berarti akan sama semua.
Karena pengalaman beberapa tahun ini minim dialog.
Jadi kalau ada dialog berarti harus sama, kalau nggak sama nggak diajak dialog.
Kalau nggak sama, nggak diajak dialog.
Nah, kita ingin jaga agar.
Pemegang mandat konstitusi memiliki kewenangan untuk menentukan.
Karena konstitusinya menyatakan bahwa yang mendapat amanat adalah Pak Prabowo.
Maka Pak Prabowo akan menentukan seperti apa.
Kan datang Pak Sekjen, datang Pak Yan Darmadi.